Investasi bodong berkali-kali terjadi dengan kedok yang berbeda-beda.
Bagaimana sebenarnya agar masyarakat lebih waspada terhadap investasi bodong?
Sudah bergabung bersama kita melalui Zoom dengan financial planner Mbak Meta Anggriani.
Selamat malam, Mbak Meta.
Selamat malam, Mbak Lady.
Iya, Mbak Meta, kalau kita berbicara mengenai ciri khas investasi bodong.
Ini kan biasanya selalu diajak teman, sahabat, kemudian keluarga.
Makanya banyak banget nih korban yang percaya.
Tapi sebenarnya apa sih ciri lain investasi bodong yang harus diwaspadai?
Pertama memang kita harus tahu dulu nih.
Kalau kita investasi itu kan pada prinsipnya sama kayak kita menitipkan uang.
Jadi artinya kan pertama kalau kita nitipin uang kita ke pihak yang kita percaya.
Nah, kesannya kalau sama teman sendiri kita bisa percaya gitu ya.
Nah, tapi yang kedua yang tentu kita harus lihat adalah.
Kita harus tahu juga uang itu buat apa.
Artinya disimpannya di mana, bagaimana skemanya dan macam-macamnya.
Nah, itu yang kadang-kadang kita tuh karena udah awalnya main percaya, kita.
Kita lupa lagi tuh menilai lagi apakah itu programnya kita bisa mengerti apa enggak.
Jadi simple aja sih, kita paham nggak dengan produknya itu sendiri.
Dengan cara kerja produknya itu sendiri gitu ya.
Artinya kan kita harus tahu juga bahwa dalam investasi itu kan prinsipnya.
Kita memang mencari pengembangan, tapi selalu ada resikonya.
Nah, kadang-kadang orang itu lupa gitu memandang resiko.
Dan tergiur dengan iming-iming return yang tinggi.
Padahal kita tahu juga dalam investasi itu yang namanya high return pasti high risk gitu ya.
Nah, jadi dalam hal ini penting juga selain kita memahami pola kerja investasinya.
Kita juga harus punya pengetahuan sih, dalam arti sebenarnya tingkat return yang wajar itu berapa sih gitu.
Supaya kita bisa menilai ini tuh wajar atau tidak.
Dan selain nominalnya wajar juga kita harus lihat juga kadang-kadang.
Yang justru ada tambahan-tambahan lainnya yang menarik gitu ya, extra perks gitu.
Kayak misalnya tiba-tiba ada hadiah.
Bonus atau tiba-tiba ada apa namanya macam-macam lah.
Skema-skema yang membuat orang tuh masukin duit sekian nanti dapat bonusnya mobil gitu.
Itu kan terlalu ekstravagan.
Jadi artinya kita harus punya sense bahwa yang berlebihan ini mungkin justru makin berbahaya gitu.
Tapi kalau misalnya kita lihat contoh yang investasi butik yang ada di Aceh tuh Mbak.
Dengan return 30 sampai 50%.
Kan kalau biasanya penjual pakaian juga kurang lebih dua kali lipat gitu ya.
Kalau jualan baju atau pakaiannya itu gimana?
Nih Mbak biar melihat apakah ini memang investasi bodong.
Apa memang benar-benar investasi gitu?
Nah, memang artinya kita kan mesti lihat ya kalau yang namanya investasi itu kan memang kita tujuannya juga apa gitu.
Kalau memang kita tujuannya untuk mengembangkan uang ya biasanya orang pasti mau yang berkembang dengan aman.
Makanya kadang-kadang kita bicara kalau investasi di lembaga keuangan relatively itu lebih aman.
Karena peraturannya banyak gitu.
Ada lembaga pengawasnya juga seperti OJK.
Tapi ketika kita menginvestasi pada suatu bisnis gitu ya.
Kayak misalnya tadi kan, oh ini bisnis pakaian, saya mau investasi di situ.
Artinya sebenarnya saya melakukan penyertaan modal.
Artinya saya yang harus saya lihat adalah bagaimana cara bisnis itu juga bekerja gitu kan.
Pengurusnya siapa, mereka punya sistemnya seperti apa.
Dan maksudnya marketnya, pasarnya juga jelas atau tidak.
Tokonya ada di mana.
Jadi emang berbeda gitu ya kalau hanya sekedar kita investasi misalnya di bank, lembaga keuangan.
Berinvestasi pada lembaga usaha bisnis yang bisnis.
Resikonya pasti lebih tinggi lagi gitu.
Oke, jadi kira-kira berapa persen sih Mbak yang harus ataupun yang wajar kita alokasikan untuk investasi gitu?
Kalau misalnya kita ingin berinvestasi dengan partner gitu.
Intinya sih kalau kita bicara perencanaan keuangan dulu ya Mbak ya.
Artinya memang sebenarnya investasi itu udah tahap yang cukup advance.
Artinya kita pertama kan kita harus atur cash flow dulu, atur utang, aman semua.
Lalu kita menabung.
Kalau menabung udah aman baru kita bicara investasi sebenarnya gitu kan.
Nah, artinya sebenarnya itu kan yang ideal.
Tapi kalau semakin banyak sebenarnya juga makin bagus.
Nah, tapi kan intinya kalau kita banyak, kita harus memastikan yang dasar-dasar itu juga terpenuhi gitu ya.
Nah, tapi yang perlu kita ingat di sini adalah ketika kita berinvestasi terutama kayak untuk bisnis.
Itu saran saya itu kita benar-benar pakai uang yang memang.
tidak terlalu banyak
tidak terlalu banyak
Nganggur gitu ya.
Artinya tidak ada peruntukan lain untuk katakanlah ini untuk kebutuhan-kebutuhan tertentu.
Misalnya ini kebutuhan anak sekolah, ini kebutuhan untuk naik haji.
Artinya jadi ketika uang bisnis itu tiba tiba berkurang atau tiba tiba bahkan hilang.
Kebutuhan hidup tetap berjalan gitu.
Jadi ini bukan uang panas gitu ya.
Justru kita harus dengan uang yang memang kita ready untuk kita kembangkan gitu ya, apa pun resikonya.
Lalu kemudian nih, apa nih mindset yang
Sebenarnya harus dimiliki oleh seseorang sebelum berinvestasi.
Apakah kalau misalnya mindsetnya harus return yang tinggi ini salah gitu?
Apakah selalu salah?
Oh, iya sih, mindsetnya adalah sebenarnya kalau kita bicara investasi.
Investasi yang baik adalah yang cocok buat kita.
Artinya tidak semua produk investasi itu akan baik buat semua orang.
Intinya kita harus tahu juga kebutuhan kita seperti apa.
Dan kita sendiri juga memandang investasi, memandang risiko seperti apa.
Ada orang yang memang tidak berani mengambil resiko, maka ya sudah dia berinvestasi dengan semampunya dia gitu.
Tapi ada orang yang sebenarnya dia ingin mengambil resiko tinggi, tapi kemampuannya tidak ada.
Artinya yaitu tadi sehari-hari uang cash flow-nya juga masih berantakan, masih punya banyak tanggungan.
Jadi artinya kita harus benar-benar melihat diri kita sendiri dulu, baru kita berinvestasi.
Jadi saya cocoknya pegang investasi dengan instrumen yang mana gitu.
Kalau saya mungkin punya banyak waktu luang, saya mau ikut berbisnis sama orang.
Itu boleh-boleh aja.
Tapi kalau misalnya saya punya waktu cuma sedikit, ya mungkin saya cari yang aman.
Yang pasti uang saya berkembang tapi kemungkinan hilangnya berkurang.
Jadi kembali lagi, investasi itu harus kita sesuaikan dengan diri kita, tujuannya apa.
Kemampuan kita di mana, dan apa namanya tidak mengganggu untuk kebutuhan-kebutuhan hidup yang lainnya.
Oke, tadi kan juga Anda katakan bahwa yang penting adalah legalitas juga ya Mbak Meta ya.
Nah, selain legalitas OJK pastinya, apalagi nih?

Terjebak dengan investasi bodong lagi gitu.
Betul. Gitu. Jadi memang dengan adanya OJK itu kan kita harus bisa lihat gitu.
Apalagi sekarang udah banyak hotline number-nya juga ya.
Jadi kalau kita ditawarkan investasi, ada baiknya kita ngecek.
Apakah memang lembaga tersebut sudah terdaftar atau diawasi oleh OJK.
Nah, tapi balik lagi yang diawasi oleh OJK itu kan adalah lembaga keuangan.
Sementara banyak yang justru skema skema itu memang datangnya bukan dari lembaga keuangan gitu.
Datangnya dari ada yang koperasi, ada yang.

ada yang keuangan ada yang keuangan ada yang keuangan

Macam-macam ya, ada yang bentuknya arisan bahkan gitu kan.
Jadi memang justru kita yang harus hati-hati ketika kita mau berinvestasi.
Ketika kita mau menitipkan uang, ini saya taruh uangnya nih ke siapa nih?
Itu yang saya harus cek.
Ini lembaga sudah berapa lama berdiri.
Ada legalitasnya atau tidak, kantornya di mana gitu kan.
Jadi artinya kita bisa benar-benar paham ini apa lembaga yang sudah bisa apa.
Reputasinya terjaga gitu.
Oke, ada nggak sih Mbak pembagian gitu?
Kalau misalnya pemula, sepertinya cocoknya investasinya jenis ini aja dulu.
Tapi kalau misalnya miliaran rupiah, bagusnya investasi seperti ini.
Ada nggak sih Mbak pembagian seperti itu?
Kalau menurut saya sih sebenarnya kalau kita bicara pembagian.
Menurut saya lebih, saya melihatnya dari sisi seberapa baru orang itu mulai berinvestasi.
Ketika orang baru mulai berinvestasi, saran saya mulailah dari instrumen-instrumen yang konservatif gitu.
Awalnya kan kita mungkin punya uang nabung di bank.
Mungkin habis itu punya deposito dulu gitu ya.
Lalu kalau udah deposito.
Lama-lama kita punya uang ekstra lagi.
Kita ke instrumen yang lebih tinggi lagi.
Returnnya mungkin kita main reksadana.
Atau mungkin kita beli emas.
Atau mungkin lama-lama kita bisa masuk ke instrumen saham.
Nah, atau nanti kalau udah ini lagi.
Sudah terbiasa dengan resiko-resiko itu.
Tahu bagaimana memanagenya.
Baru kita bisa masuk ke instrumen-instrumen yang lebih beresiko lagi.
Dengan harapan dengan pengalaman itu kan juga.
Pengalaman itu juga membuat si.
Uang kita juga makin berkembang.
Ketika makin berkembang banyak.
Kita bisa masuk ke instrumen-instrumen yang lebih tinggi juga.
Tapi udah dengan kewaspadaan.
Pengetahuan yang udah mateng gitu.
Karena kalau lihat masyarakat sekarang.
Banyak kan yang terbalik gitu ya.
Tapi kemudian kebutuhan pokoknya malah justru masih ke sana kemari gitu.
Nah, jadi bagusnya gimana nih, Mbak?
Untuk pembagian ataupun pembagian ini ya.
Untuk merencanakan keuangan untuk yang masih single.
Yang sudah berkeluarga.
Gimana tuh bagusnya?
Oke, intinya sih sebenarnya gini.
Jadi balik lagi kalau perencanaan keuangan itu.
Kan kita mulai dari kebutuhan pokok gitu ya.
Nah, habis itu baru kita bicara kebutuhan yang lain-lain.
Nah, ada sih katanya sih prinsip namanya 10.
Cicilan dalam arti ini kita mencicil aset produktif ya.
Walaupun pada kenyataannya ini pasti sulit ya.
Karena kan kalau tergantung nominal gajinya gitu kan.
Dan tergantung juga pada situasi tiap orang.
Ada yang tanggungannya banyak, ada yang single.
Jadi artinya memang harus disesuaikan sedikit demi sedikit.
Jadi artinya kita lihat aja dulu dari kemampuan bulanan kita itu.
Berapa persen sih yang memang bisa kita amankan dulu.
Buat kebutuhan hari-hari.
Cicilan semuanya udah otomatis aman untuk terbayar.
Habis itu baru kita bicara yang lebih tinggi untuk pengembangannya gitu.
Oke, yang pastinya harus cermat juga ya.
Dengan siapa juga nanti kalau misalnya kita menyimpan uangnya dengan siapa.
Kemudian juga akan digunakan seperti apa.
Terakhir nih Mbak, untuk kita menganalisa tentang investasi bodong.
Apakah ini memang modusnya itu-itu aja?
Atau mungkin makin ke depan tuh makin banyak lagi tuh.
Jenis investasi bodong yang harus diwaspadai.
Oke, pada prinsipnya sih kalau yang saya amati gitu ya.
Investasi bodong ya pada umumnya mereka menawarkan return yang ekstravaganza banget gitu ya.
Lalu mereka apa modelnya juga apa namanya?
Misalnya ada tambahan bonus, ada tambahan hadiah, member get member gitu kan.
Lalu tempatnya juga nggak jelas.
Tapi mungkin kalau saya lihat sih bisa jadi skema skemanya seperti itu.
Cuma sekarang ini kan yang berkembang adalah dunia digital.
Jadi artinya bisa jadi orang juga ya perkembangannya mungkin ke arah situ.
Jadi penipuannya bisa lewat digital, bisa juga lewat apa namanya.
Yang kemarin juga beberapa waktu lalu pernah ada kan.
Kesannya kita bisa investasi di perusahaan digital.
Sehingga kita nanti akan dapat keuntungan dari setiap iklan yang kita beli gitu.
Atau macam-macam gitu.
Jadi artinya perkembangannya kemungkinan yang saya lihat akan ke arah digital.
Dan apalagi orang kan suka nggak aware ya.
Setiap kali kita aplikasi download sesuatu.
Itu sebenarnya kita kan apa namanya memberi.
Memberikan kebebasan akses untuk data kita.
Nah, itu yang harus hati-hati juga sih sebenarnya gitu.
Oke. Terima kasih Mbak Meta Anggraini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih untuk ilmunya yang tentunya ini bisa menyadarkan masyarakat ya.
Untuk bagaimana bisa bijak berinvestasi.